Kalau di laboratorium, urium maupun kreatininnya juga meningkat.
Nah, itu sudah diberikan sampai dengan memang dalam keadaan yang berat.
Jadi dari aturan pemakaiannya itu nanti akan diberikan dengan 5 kali suntikan ya.
5 kali suntikan, termasuk yang di RSCM tadi sudah dilakukan 3 dan ada yang sudah 4 kali dan memberikan perbaikan.
Dan kita akan stop dan tidak digunakan terus menerus ya.